Tadi gue juga udah coba hubungin Ricky.
Tapi nggak diangkat.
Alamat rumah Ricky di mana sih?
Buat apa Andin?
Kayaknya sih ya pengen nanya.
Langsung aja sama dia.
Baiknya Andin.
Hadiah dari Mas Al, Pa.
Katanya buat aku ngampus.
Mungkin juga karena hadiah pernikahan.
Aku sama Mas Al yang udah 8.
Aku dikasih mobil ya?
Dulu Elsa sudah sangat menghancurkan kamu, Din.
Sampai benar-benar hancur.
Tapi Tuhan punya cara.
Buat mengangkat kamu kembali.
Kehidupan yang sepantasnya kamu dapatkan.
Kehidupan yang jauh lebih baik.
Kamu dinner sama saya.
Saya ada kerjaan yang nggak bisa.
Soalnya pacar kamu itu.
Pasti gak akan berani lagi deket-deket sama kamu.
Kamu berbuat apa lagi sama Randy?
Jangan sampai kamu keterlaluan ya.
Kalau dari awal kamu nurut sama saya.
Saya nggak akan berbuat sejauh ini, Jen.
Halo, Randy, kamu sekarang lagi di mana?
Kamu diapain lagi?
Saya baik-baik aja kok, Jen.
Kamu gak usah khawatir ya.
Jangan lupa ya.
Kamu tolong tanyain lagi ke Bu Soraya.
Soal cover majalah itu.
Iya Ren, I will.
Saya akan tanyain.
Tapi kamu beneran gak apa-apa kan?
Randy, saya beneran.
Saya beneran minta maaf.
Kamu jadi ngalamin ini gara-gara saya.
Syukurlah kalau kamu gak apa-apa.
Saya akan kabarin kamu lagi kalau ada info dari Bu Soraya ya.
Oke, makasih ya, Jen.
Gua datang ke sini.
Lo cerita semua mengenai Joshua yang lo tahu.
Itu orang bakal berurusan dengan gua.
lo udah ngerti kan
Iya.
Sama.
lo udah ngerti kan
lo udah ngerti kan
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku.
lo udah ngerti kan
Aku
Aku
lo udah ngerti kan
Aku
lo udah ngerti kan
Aku
Aku
Kamar untuk Ibu sudah disiapkan.
Tapi Ibu baru bisa check in di jam 2 siang nanti, Bu.
Tapi kalau saya titip koper saya di sini dulu nggak apa-apa?
Terima kasih ya.
Aku.
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
Aku.
terima kasih ya
Aku
Aku.
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
Aku
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
Aku.
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
aku.
Aku.
terima kasih ya
Ngapain lo di sini?
Gue pengen tahu apa yang terjadi sama lo.
Gue pengen tahu apa yang terjadi sama lo.
Setelah semua yang udah lu perbuat.
Lo puas ngeliat gue menderita kayak gini?
Sa, gue itu gak mau bikin lo menderita.
Yang gue mau.
Itu Nino menceraikan lo.
Dan setelah itu.
Seharusnya dari awal gue gak minta bantuan dari lo.
Gara-gara lo hidup gue sekarang kacau.
Dan lo harus denger ya.
Gue bakal cari cara supaya bisa mempertahankan pernikahan gue sama Nino.
Lagi gak bisa mikir jernih.
Memang lebih baik lo cerai dari Nino.
Di saat nanti Nino tahu.
Kalau anak yang di kandungan lo itu.
Adalah anak gue.
Keadaan bakal lebih runyam, Sa.
Mendingan secepatnya lo pisah dari Nino.
Lu diem ya, Rick.
Dan sekarang gue gak mau denger apa pun lagi dari lo.
Pergi sekarang atau gue panggil security.
Gue bakal pergi.
Gue bakal selalu ada buat lo.
Aku buatin kamu minum, mau apa?
Teh boleh, Ma.
Kalian mau minum apa, teh atau kopi?
Sebentar ya, Pak.
Din, Papa mau tanya.
Apa Nino betul-betul nggak tahu?
Dia taunya Nindi.
Sebenarnya Mas Nino tuh tahu.
Kalau Nindi itu dibuang ke panti asuhan.
Aku juga pernah.
Masalah ini ke Mas Nino soal Nindi.
Cecer Elsa terus kan.
Tapi malah Mas Nino marah-marah sama aku.
Karena dia bilang.
Karena dia begitu yakin Nindi itu adalah anaknya Roy.
Dan sekarang dia udah tahu Nindi sama aku.
Jadi buat apa?
Lagi.
Papa tuh sampai sekarang masih nggak habis pikir.
Kamu selingkuh sama Roy.
Bisa sangat yakin loh dia.
Apa pun yang terjadi sama aku.
Pasti kan ada positifnya.
Setidaknya aku dipertemukan sama Mas.

Waktu itu aku juga pernah.
Ke.
Menanyakan masalah ini.
Kamu lihat dari sisi negatif dan positifnya.
Apa pun yang kamu punya sekarang.

Jangan kau pikirin apa yang udah kamu hilang.
Aja.
Dan hikmahnya lagi.
Kita sekarang berkumpul lagi.
Kasih ya.
Buat kalian berdua.
Papa happy sekali.
Semuanya karena Allah.
Jalan Allah emang luar biasa.
Ya, makasih ya.
Kami sekalian pamit ya.
Andin mau ngajar.
Saya juga masih harus ke kantor.
Ya, sekali lagi.
Terima kasih ya.
Pergi dulu ya.
Waalaikumsalam.
Berarti sekarang kita tinggal nunggu mama dong.
Abis itu kita tinggal ngasih tahu Mas Nino.
Dan pembunuh Roy ini.
Saya nggak akan pernah.
Untuk cari siapa pembunuhnya.
Pembunuh yang seharusnya dihukum.
Ya tapi kan masalahnya.
Semua bukti sekarang tuh.
Akan tertutup, Mas.
Pasti ada caranya.
Saya pasti akan temukan.
Besok saya ke kantor ya.
Kamu ke kantor naik mobil ini juga?
Nganterin supir ke kampus kamu.

ya aku nantuin
Papa istirahat ya.
Aku mau masak dulu.
Pakai telepon kamu sekarang.
Siapa tahu dia angkat.
Kamu kan paling dekat sama Elsa.
Ya udah nanti aku coba telepon ya.
Aku teleponnya di luar aja deh sekalian.
Pasti sekarang kamu lagi stres ya?
Mikirin berita yang dikirimkan sama akun gosip itu.
Loh, memang kamu tuh nggak tahu?
Clara, ada apa sih?
Aduh, gimana ya?
Aku jadi nggak enak nih ngomongnya.
Kenapa? Ada apa? Tolong cerita sama aku.
Ada apa sih sebenarnya?
Begini loh, Sar.
Tadi pagi heboh Elsa masuk akun gosip.
Beritanya tentang apa?
Aku tuh jadi bingung gimana ceritanya.
Oke, kirim sekarang ya.
Ini anak kamu kan masuk di akun mulut tante loh.
Ups, ketahuan ya.
Mbak brand ambassador skincare.
Lagi asik berduaan sama Mas Model.
Suaminya Mbak Model tahu nggak ya?
Elsa sama Ricky. Ya ampun Elsa, belum beres soal membuang anaknya Andin. Sekarang kamu disangka selingkuh sama Ricky.
Ini rekamannya, Pak. Dilihat dari kamera yang mengarah ke meja tempat Bapak duduk kemarin malam.
Tolong di zoom, Pak, di bagian mejanya. Saya pengen lihat barang saya ada di situ atau enggak.
Saya harus bantu Randy nemuin cover majalah itu.
Oh, Bu Jennifer. Iya, ada apa, Bu?
Jadi gini Bu, soal cover majalah yang kemarin.
Jadi saya sudah cross check dengan Pak Andre dari majalah Couple.
Tapi dia bilang kalau di majalah Couple itu tidak pernah ada cover dengan model Ricky dan Elsa.
Pasti ada kok, Bu.
Karena waktu itu saya sendiri yang menghandle edisi itu.
Iya, saya percaya dengan Bu Soraya.
Tapi saya khawatir ada pihak yang meminta Pak Andre.
Untuk menutupi soal cover majalah ini dari saya.
Dan kalau boleh jujur, Bu.
Masalah cover majalah ini ada kaitannya dengan penyelidikan kasus kriminal.
Makanya saya mau minta tolong kepada Bu Soraya.
Untuk membantu akses ke majalah couple.
Tapi tanpa melalui Pak Andre.
Baik, baik, Bu. Saya akan coba bantu.
Nanti saya akan hubungi ibu kembali ya, Bu.
Baik, terima kasih banyak ya, Bu Soraya.
Sama-sama, Ibu Jennifer.
Kayaknya aku tahu deh.
Kenapa Elsa nggak bisa dihubungin dari tadi pagi?
Jadi barusan teman aku Clara telpon.
Dia kasih tahu.
Elsa itu lagi masuk di aku.
Ini dia beritanya.
Dia laki-laki yang waktu itu ke sini kan?
Agak aneh sih, Ma. Kalau.
Kalau Elsa menyakiti Andin ya.
Berbuat hal-hal yang di luar batas.
Papa masih bisa ngerti lah.
Karena dari kecil kan memang begitu kan.
Selalu cekcok mereka berdua.
Kalau sampai selingkuh.
Kalau sampai menyakiti Nino.
Agak nggak mungkin sih, Ma.
Karena papa tahu.
Elsa sangat mencintai Nino.
Aku juga mikirnya gitu sih.
Apalagi kalau Nino dan keluarganya.
Tahu soal ini.
Lihat Elsa di akun gosip ini.
Mereka pastikan marah besar.
Dan pastinya saat ini mereka udah lihat kan.
Aku aja dikasih tahu sama Clara.
Ya benar juga sih.
Elsa yang gak bisa dihubungin ini.
Ada sangkut pautnya.
Dengan kondisi rumah tangganya dia.
Apa jangan-jangan mereka lagi ribut besar?
Mungkin aja sih.
Udah, kalau enggak aku aja deh sendiri ya.
Tenang aja, aku gak apa-apa.
Udah aku.
Aku pesen taksi ya sekarang ya.
Kenapa harus terjadi lagi ya Allah?
Peristiwa yang dulu menimpa rumah tangga.
Keraguan hingga sekarang. Justru.
Sampai kapan gue harus stay di sini?
lo dari mana lo dari mana
Peduli sama lo, Elsa.
Pak, mungkin langsung diparkir aja mobilnya.
Saya langsung ke parkiran ya. Aku ngajar dulu ya. Ya udah. Semangat ngajarnya ya. Mas.
Itu apa? Iya, itu apa? Saya tanya apa? Masa kamu nggak tahu sih, Mas? Ini artinya I love you. Gini dong.
Aku udah kayak gini loh, Mas. Kamu mau ngomong I love you juga ke aku? Saya harus begitu? Iya.
Ya udah nggak apa-apa, nanti belajar ya. Iya.
Nanti saya belajar ya. Udah ngajar sana, nanti telat. Ya udah Mas, aku masuk dulu ya.
Lo tau gak, ada gosip tuh yang di akun bulu tante. Oh, tahu tahu tahu. Parah banget ya. Oh ya, by the way itu kan brand ambasadornya Cantika.
Skincare. Udah punya suami lo padahal. Aduh. Gila ya, jadi pembahasan se Indonesia Raya loh. Nah, itu dia, Kin. Eh bro.
Kalau gue nih bro, jadi suami dia nih, itu tuh istri kayak gitu tuh, gue cemplungin bro ke laut.
Padahal beritanya udah dihapus. Tapi ternyata gosipnya Elsa udah nyebar ke mana-mana.
Tapi kalau memang dulu Elsa hamil dengan Roy.
Berarti Elsa dan Ricky punya kedekatan baru-baru ini.
Bisa dilihat tanggalnya?
Januari 2017 jam 23.
Apa ini semua ada hubungannya dengan pengakuan Ricky waktu itu?
Udah lama banget ya kita nggak ketemu.
Alhamdulillah baik. Kamu apa kabar, Kak?
Alhamdulillah, gue baik.
Lu dari tadi kenapa sih, Din?
Kok ngelamun aja gue liatin?
Lo pasti lagi kepikiran ya soal gosipnya Elsa.
Kamu juga tahu, Kak?
Itu kan viral.
Ya walaupun katanya fotonya udah di take down.
Tapi kan ada beberapa orang yang screenshot.
Tapi emang gosip itu beneran ya, Din?
Gak tahu deh.
Karena aku rasa Elsa itu gak mungkin selingkuh dari Mas Nino.
Gue juga agak nggak percaya.
Tadi gue juga udah coba hubungin Ricky.
Tapi nggak diangkat.
Oh iya Kak, kalau boleh tahu.
Alamat rumah Ricky di mana sih?
Buat apaan, Din?
Kayaknya sih ya pengen nanya langsung aja sama dia.
Baiknya Andin.
Kalau lo mau ke sana, lo jangan sendirian.
Soalnya Ricky orangnya emosional.
Iya, pastilah aku ke sana sama Mas Al.
Gak mungkin sendirian.
Kalau sama suami lo berarti aman lah.
Dia bakal jagain.
Udah nih.
Udah.
Makasih ya, Kak.
Habis ngajar aku mau ajak Mas Al ke rumah Ricky.
hari mau ke benar atau misalnya
Yudi sama.
Lama banget.
mak ust gini nah
Tugas buat kalian. Cari.
Orang yang ada di
Namanya Joshua Irawan.
Dia ini salah satu pilot di maskapai.
Cari tahu di mana dia.
Dan kasih tahu gue.
Nanti fotonya gue kirim ke handphone kalian.
Biar nggak salah.
Boleh cabut sekarang.
Ntar gue kirim.
Masalah kecil ini.
Gua kirim dulu.
Nanti kamu di dalam bisa tolong tahan emosi.
Aku gak mau ngeliat kamu sakit lagi.
Kenapa sih Nino itu gak bisa punya rumah tangga yang baik?
Yang rukun, yang damai.
Selalu aja bermasalah, Pak.
Papa juga sangat menyesali hal ini.
Papa tuh pengennya.
Rumah tangga Nino tuh baik.
Dan bahagia selamanya.
Tapi kenyataannya berkata lain.
Mama sedih banget lihat Nino seperti itu, Pa.
mama bukain aja

kayak apa pa
Assalamualaikum.
Ya.
bring sil ke tempat b
Mohon maaf ya, kami ke sini nggak ngasih tahu dulu.
Kami mau ketemu Elsa.
Sarah telpon tapi nggak diangkat-angkat.
Jadi kamu pengen lihat.
Kondisinya gimana, Elsa?
Iya, betul, Pak.
Saya tadi udah coba telepon Elsa berkali-kali.
Tapi nggak diangkat.
Saya jadi khawatir terjadi sesuatu sama Elsa.
Kenapa Pak Chandra?
Elsa ada di rumah kan?
Iya itu, Pak.
Elsa nggak ada di rumah, Pak.
Dan ya memang ada masalah.
Pak Surya sama Bu Sarah.
Apa benar ini ada hubungannya?
Kenapa Elsa tidak ada di rumah?
Apa Nino mengusir Elsa?
Ini mama dapat fotonya dari Mirna.
Gak kerasa udah 8 bulan nih.
Banyak hal yang udah kita laluin sama-sama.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
Bagaimana, saksi sah?
Kita tiup lilinnya bareng-bareng.
Mas, walaupun pernikahan kita masih sumur jagung, Mas.
Tapi aku harap pernikahan kita ini selamanya.
Jujur sama mama.
Jangan bohongin mama terus.
Kamu sama istri kamu kan?
Astaga, Mama.
Aku kan belum nikah.
Waktu. Ada tempe.
walau tanpa kata
Terpaku.
Aku.
Cinta.
Walau.
Tanpa kata.
Tak berubah.
Engkau.
Jauh di mata, tapi dekat di doa.
Selama 7 bulan pernikahan, Mas.
Selamat 7 bulan pernikahan ya, Nin.
Aku berdoa semoga kita masih merayakan 8 bulan, 88.

Kamu masuk kenapa nggak ketok pintu?
Eh,
Saya tadi udah ketok pintu, Pak.
Tapi mungkin Bapak nggak dengar.
tapi mungkin bapak gak denger
Sudah membaik, Pak.
Sudah diobatin juga.
Oh ya Pak, saya ke sini untuk melapor ke Bapak.
melapor ke bapak
iya jadi kemungkinan besar
majalah yang menerbitkan cover
Ya, jadi kemungkinan besar.
Majalah yang menerbitkan cover.
Dengan model BL.
Dan Ricky itu majalah kapal, Pak.
Dan saya masih selidiki lebih lanjut, Pak.
Karena sampai saat ini.
Pimpinan redaksinya bilang tidak ada, Pak.

Oke, Ren.
Kamu selidiki terus.
Hal sekecil apa pun laporkan ke saya.
Baik, Pak.
Kalau gitu saya permisi.
Hari ini aku ngajar cuma satu kelas.
Kamu sibuk gak?
Enggak, kenapa?
Gini mas, kamu mau gak ke rumah Ricky?
Soalnya aku curiga ini ada kaitan kebohongan sama Elsa.
Kamu ada alamatnya?
Aku ada alamatnya dia.
Tadi aku udah minta dari Kak Rafael.
Kita langsung ketemuan di sana gimana?
nomor yang anda tuju
Iya.
atau berada di luar servis
Ya.
pak yongki mana ya
kok di telepon kok gak aktif sih handphonenya

mungkin dia ketiduran kali
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
Apa dia?
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
Ya ke mobil.
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil
mungkin dia ke mobil